Kasihan aja teman-temannya suka ke rumah gitu nyamperin, ngajak Gilang.
Main, Gilang nggak bisa main. Teman-temannya main di rumah. Kasihan sama Gilang sama Fadila.
Pagi ini seperti hari biasanya.
Gilang Ramadan dan Fadila Aulia.
Berangkat ke sekolah ditemani ayah dan ibunya.
Beradik ini harus menempuh perjalanan yang cukup jauh untuk sampai ke sekolah. Rumah mereka.
Berada di Kampung Galeong, Kecamatan Singaparna, Kabupaten.
Belum lagi, Gilang dan Fadila harus berbagi tempat duduk di atas satu kursi roda.
Karena kursi roda milik Gilang telah lama rusak dan mereka tak mampu membeli yang baru.
Padahal tubuh keduanya sudah semakin besar.
Gilang yang sudah berusia 19 tahun kehilangan kemampuan berjalan sejak masa tumbuh kembang pada usia 9 bulan.
Kondisi tulangnya pun rapuh.
Sementara Fadila sang adik yang terpaut usia 2 tahun juga menyandang disabilitas.
Meski tulang kakinya juga rapuh.
Postur tubuh bagian atas Fadila tampak normal.
Mereka harus berjalan sejauh 3 km sebelum akhirnya menggunakan angkutan kota untuk sampai ke Terminal Singaparna.
Berarti tiap pagi Gilang sama Fadilah ke sekolah berangkat jam berapa?
Kalau harus naik angkot misalnya.
Dari rumah jam 6.
6.30 nyampe Dangur.
Itu pemegatan angkot.
Ke terminal jam 7 kurang separapat.
Nyampe sekolah jam 7 pas. Jam.
Jam 7 harus sudah ada di sekolah.
Kalau kepengennya Pak di yang dalam waktu dekat ini apa?
Pengen apa, misalnya Gilang pengen apa.
Main kursi roda.
oh sempit berdua ya
Ya.
Masing-masing ya.
Sama. Enggak.
Kan udah punya itu satu. Nggak apa-apa.
Singaparna. Tugas Pak Aeng.
Dan Bu Tuti belum selesai. Mereka masih harus menggendong Gila.
Dan Fadilah ke ruang kelas mereka di lantai.
Meski perjalanan untuk sampai ke kelas bukanlah perkara gampang.
Tapi semangat belajar Gilang dan Fadilah tetap menyala.
Ditambah negatif OA. Berarti B dikurangi.
Berbagai macam prestasi akademik dan non akademik berhasil diraih Gilang dan Fadilah sejak kecil.
Keduanya selalu bersaing untuk mendapatkan predikat terbaik.
Ada mimpi besar di benak kakak beradik ini.
Bahwa suatu saat nanti mereka bisa meningkatkan taraf hidup keluarga lewat pendidikan.
Selama Gilang dan Fadila sekolah, Pak Aeng berjualan siomay di depan sekolah.
Tapi ketika jam istirahat atau saat ada kegiatan sekolah.
Pak Aeng atau Bu Tuti terpaksa menghentikan sementara kegiatannya.
Dan kembali ke sekolah untuk membantu Gilang dan Fadilah berpindah tempat.
Seperti saat ini, Gilang dan Fadila harus melakukan sesi foto di sekolah.
Demi buah hati, cuma itu yang ada di benak Pak Aing dan Bu Tuti.
Mereka rela bolak balik ke sekolah untuk membantu Gilang dan Fadila bisa belajar dengan lancar.
Kalau harapan Ibu apa buat Gilang sama Fadila?
Harapan ibu mah cuma mau Gilang terus sekolah lanjut.
Kalau ada biaya, tapi ibu kan tahu sendiri kalau kehidupan sehari-hari juga.
Jangankan buat kuliah sekolah itu, tapi nggak tahu udah ada rezekinya gitu mungkin.
Kalau Bapak kumaha, Pak? Ya sama aja perhitungannya gitu dah.
Kalau jangan seperti bapaknya gitu.
Gilang sama Fadil udah tahu pengen kuliah.
Nah, kalau ibu sama bapak buat pribadi, misalnya buat ibu.
Sama bapak pengennya apa?
Punya harapan nggak buat bapak ibu apa? Harapan ibu.
Harapan ibu mah cuman Gilang mau jadi anak sukses aja gitu.
Supaya dia kan tahu itu terbatas fisiknya.
Tapi kalau disekolahin tinggi mungkin lain gitu.
Jadi ibu suka mikir, sekarang masih ada ibu, ada si bapak.
Tapi ke depannya gimana gitu.
Ibu jadi khawatir gitu.
Kalau punya bekal buat itu kan bisa gimana gitu.
Kalau sudah ada pegangan buat itu, buat sekolah tinggi gitu.

jadi ibu bisa ngelakuin ibu bisa ngelakuin

jadi ibu bisa ngelakuin ibu bisa ngelakuin

jadi ibu bisa ngelakuin ibu bisa ngelakuin
Usai pulang dari sekolah, Gilang dan Fadila tak hanya berdiam diri.
Di rumah, mereka membantu ayah dan ibunya.
Mereka membantu ayahnya, Pak Aeng, membuat siomay untuk dijual.
Sementara jika sang ibu sedang sibuk dengan pesanan jahitan payet.
Mereka juga tak segan membantu.
Meski tak banyak yang bisa dikerjakan.
Paling tidak, mereka bisa meringankan sedikit beban orang tua.
Bu.
mereka juga tak segan membantu
Awal Gilang dan Fadilah jadi kondisinya seperti ini.
Kenapa sih, Bu? Pas dari lahir atau pas setelah sudah agak tumbuh gitu atau gimana ceritanya?
Kelihatannya mah udah itu agak gede.
Orang lain mah kan kalau mau jalan dari 9 bulan tuh ketahuannya.
Orang lain tuh udah pada jalan kaki, bisa di itu ditungtun-tungtun.
Tapi kalau Gilang tuh nggak mau berdiri.
Terus kalau kebentur, kakinya kalau kebentur tuh suka bengkak gitu.
Dibawa ke puskesmas.
Itu cuman dikasih apa salep hidung, dikirain teh bisul.
Kan merah gitu.
Setelah ngelihat ya kondisi Gilang, Fadila waktu ya setelah 9 bulan terus nggak bisa gitu, perasaan ibu bapak gimana?
Ya perasaan nggak bisa dibayangkan aja kalau udah nginget itu waktu itu tuh. Pas awal-awal gitu.
Kasian aja teman-temannya suka ke rumah gitu nyamperin.
Teman-temannya main di rumah.
Pokoknya kalau mengingat itu ibu.
Kasihan sama Gilang sama Fadila.
Tapi dia bisa.
Semangat gitu.
Buat sekolah.
Mau sekolah.
Tanya.
Keterbatasan yang dimiliki Gilang dan Fadilah dalam segi fisik serta kondisi ekonomi.
Tak membuat mereka hilang harapan.
Gilang.
Atau Fadilah pernah ngerasa ini nggak minder, malu gitu dengan kondisi gini?
Tadi Gilang. Nya awal-awal mah.
Jadi sama mama di semangatin gitu ya.
Kalau ke mama, ke bapak apa?
Panggilnya Bapak ya. Mama.
Ke mama, ke bapak suka ngeluh gitu nggak? Gilang tadi.
Ngeluh apa pelajaran atau ngeluh capek?
Enggak ya. Semangat terus berarti.
Apa sih rahasianya bisa tetap pede, nggak malu, semangat, apa? Rahasianya apa?
Ingin meraih cita-cita biar bisa banggain orang tua.
Nah, kalau di sekolah mah pasti belajar kan. Kalau di rumah ngapain aja biasanya?
Fadilah dulu selain bantuin.
Yang suka desain.
Logo.
suka desain logo apa aja
Pakai Android. Oh, di aplikasi.
pakai apa itu bikinnya
Nah, terus ini dijual gitu. Yang beli banyak.
Dari ini Singaparna, Tasik, atau banyak dari luar kota?
Banyak di luar.
Banyaknya dari luar kota. Berapa biasanya kalau band?
Tapi suka ada yang kasih lebih. Kasih lebih.
Sama desain, tapi bukan logo atau apa.
Logo juga sama. Nah, kalau kepengennya ke depan nih, Gilang pengennya punya apa cita-cita?
Kan mau jadi apa? Seseorang tadi ingin membanggakan gitu. Pengennya cita-citanya apa?
Usaha. Kalau tadi.
Desainer, desainer baju.
Berarti ngedesain sendiri gitu.
Nggak dempet-dempet. Tuh. Nah. Jadi bisa.
tidak ada yang berhenti henti

nah kemudian kita bisa lihat
nah kemudian kita bisa lihat
Coba.

Aku
Keesokan harinya, saat di sekolah.
Gilang dan Fadila dipanggil ke ruangan kepala sekolah.
Pihak sekolah meminta dua kakak beradik yang duduk satu kelas ini.
Bisa meningkatkan prestasi selama semester pertama.
Saat ini keduanya telah masuk peringkat 10 besar di kelas IPA.
Saat tengah berada di ruang kepala sekolah.
Gilang dan Fadila tak tahu.
Bahwa sebenarnya tim berbuat baik.
Sudah menyiapkan kejutan istimewa untuk mereka.
Nah, sekarang Gilang dan Fadila sedang berada di ruang kepala sekolah.
Kita mau kasih kejutan sama Gilang dan Fadilah.
Dua kursi roda ini.
Kemarin teh maunya apa?
Dapet ya sekarang, alhamdulillah.
Ini semua berkat bantuan ibu-ibu guru di sini.
Jadi bisa mendukung gitu sama ibu.
Gilang bukan ini ya, baru-baru gitu.
Tapi kan di sekolah Muhammadiyah ini dari SD.
Semuanya baik gitu.
Mendukung, sangat mendukung.
Dipindahin berarti.
Dari Gilang dan Fadilah.
Kita belajar bahwa keterbatasan fisik.
Bukan halangan untuk terus maju.
Jalan ke depan mungkin terjal.
Dan tak selalu mudah dilewati.
Berbekal semangat dan usaha.
Pantang menyerah. Tak ada mimpi.
Yang tak mungkin digapai.
tapi berbekal semangat dan usaha pantang menyerah